Ditimbang-timbang oleh hakim ketika membaca amicus curiae siapa, dari siapa, ini seperti apa, substansinya seperti apa.
Kalau dari MK sendiri melihat amicus curiae ini seperti apa?
Iya, amicus curiae itu kan penyampaian aspirasi dari sahabat pengadilan.
Amicus curiae itu kan sahabat pengadilan yang dengan amicus curiae itu mereka itu merasa punya kepentingan terhadap perkara yang sedang diadili di Mahkamah Konstitusi.
Sebagai orang-orang yang di luar para pihak di persidangan.
Nah, tentu dalam menanggapi itu ya Mahkamah Konstitusi terima saja.
Siapa pun yang akan menyerahkan amicus curiae itu kita terima.
Ini kan datangnya macam-macam nih, ada yang diantarkan langsung, ada yang melalui mailing room, melalui surat, ada yang melalui email, dan seterusnya.
Kita sedang rekap semua itu.
Tapi yang pasti itu semua sudah didistribusikan kepada hakim.
Nah, mengenai bagaimana pengaruh amicus curiae itu, ya lagi-lagi itu diserahkan kepada hakim konstitusi gitu ya.
Apakah kemudian menganggap amicus curiae itu relevan untuk dipertimbangkan atau tidak, mempengaruhi keyakinan atau tidak, itu kembali kepada masing-masing hakim konstitusi.
Nah, tapi kalau kita lihat kan amicus curiae ini memang.
Cuma kalau kita lihat elemennya, ini kan banyak. Ada dari tokoh, ada juga dari BEM, terus ada juga dari lawyer, banyak lah.
Nah, apakah itu tidak cukup untuk kemudian menggerakkan atau mempengaruhi putusan hakim melihat bahwa memang masalah ini menjadi sorotan banyak pihak?
Ya, itu bagian yang kemudian akan ditimbang-timbang oleh hakim ketika membaca.
Amicus curiae siapa, dari siapa, ini seperti apa, substansinya seperti apa.
Tentu itu menjadi bagian yang dicermati oleh hakim konstitusi.
Tapi berbicara bagaimana pengaruh amicus curiae, nah itu lagi-lagi.
Kita tidak bisa memastikan gitu ya, karena itu betul-betul menjadi otoritas bagian dari keyakinan hakim gitu ya.
Apakah memang keyakinannya dipengaruhi oleh amicus curiae.
Kemudian standingnya itu ya dia sudah punya standing sendiri.
Tapi yang pasti itu sudah kita sampaikan, kewajiban kita menyampaikan.
Amicus curiae itu sudah dibaca, sudah dicermati oleh hakim dalam proses pembahasan perkara ini.
Dalam perkara-perkara ataupun juga sengketa yang masuk ke MK sebelum-sebelumnya.
Pernah ada putusan yang di dalamnya dipengaruhi oleh amicus curiae?
Seingat saya dalam pengujian undang-undang itu ya.
Walaupun saya melihat ada amicus curiae yang disebut saja di dalam pertimbangan putusan.
Tetapi tidak sepenuhnya diikuti gitu ya.
Atau mungkin dipertimbangkan sebagian gitu ya, tidak secara keseluruhan.
Tapi dalam konteks pengujian undang-undang.
Nah, untuk Pilpres ini sebetulnya fenomena yang relatif baru gitu ya.
2019, 2014, 2009, 2004.
Sekarang gitu. Saya Rahmat.
Ibrahim. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran.